Hari ulang tahun kemerdekaan Indonesia pada 17 Agustus ini disambut antusiasme tinggi oleh seluruh rakyat Indonesia.
Di dunia maya, ramai ucapan dari berbagai khalayak, tak terkecuali dari klub Liga Inggris.
Tiga klub papan atas Liga Inggris, Arsenal, Manchester United, dan Tottenham Hotspur.
Tak ketinggalan ikut meramaikan Hari Kemerdekaan yang ke-73 Republik Indonesia.
Melalui akun resmi klubnya yang berbahasa Inggris, Arsenal, MU, dan Spurs menyampaikan ucapan selamat kepada Indonesia.
Ucapan selamat ini memang hampir setiap tahun disampaikan, mengingat ketiga klub raksasa itu punya basis fans yang besar di Indonesia.